Presiden Joko Widodo melantik 729 orang perwira remaja TNI Polri dalam upacara Prasetya Perwira TNI Polri menjadi perwira di Istana Merdeka.
Mereka terdiri dari 224 orang Taruna Akademi Militer, 94 orang dari Taruna Akademi Angkatan Laut, 117 orang dari Taruna Angkatan Udara.
Serta 2 orang dari Taruna National Defense Academy, sementara dari Taruna Kepolisian berjumlah 292.
Orang. Presiden Joko Widodo menjadi inspektur dalam upacara pelantikan itu.
Ya, di antara perwira remaja yang dilantik Presiden Joko Widodo ada Taruna Prai Adi Makayasa, penghargaan tahunan kepada lulusan terbaik dari setiap matra TNI dan kepolisian.
Di antaranya ada lulusan terbaik itu Samsul Huda, warga Dusun Tutup Desa Sidodowo, Lamongan, Jawa Timur, yang meraih penghargaan Adi Makayasa.
Sebagai salah satu dari 94 lulusan terbaik Akademi Angkatan Laut.
Bernardinus Yoga Kristiani yang menjadi lulusan terbaik Akademi Angkatan Udara 2017.
Yoga adalah putra seorang petani dari Kedon Sumbermulyo, Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Ade Hertiawan Juniansah yang berasal dari Kalimantan Barat.
Ade yang sejak kecil sudah bercita-cita.
Jadi abdi negara ini menjadi lulusan terbaik dari Akademi Kepolisian.
Wiraswanril Sagala asal Sumatera Utara menjadi lulusan terbaik Akademi Militer.